Kita beralih ke informasi lain, terkena penyakit Stevens Johnson, seorang ibu rumah tangga di Kota Sukabumi alami luka melepuh di sekujur tubuh.
Korban diduga menderita akibat efek samping mengkonsumsi obat.
Hingga kini korban masih dalam perawatan intensif di Rumah Sakit R. Syamsudin, Sukabumi.
Kondisi kesehatan Ai Fatimah belum juga membaik.
Perempuan warga Kampung Sukasari, Kelurahan Dayeuh Luhur, Kecamatan Warudoyong, Kota Sukabumi ini.
Menderita kulit melepuh di sekujur tubuh, terutama di bagian wajah, punggung, tangan, dan kaki.
Awalnya pada Senin 3 Juli 2017 lalu, Ai mengeluh sakit demam dan dibawa berobat ke Puskesmas Benteng Warudoyong.
Pihak puskesmas mendiagnosa Ai mengidap penyakit tifus.
Namun setelah meminum obat, kulit Ai mulai memerah dan melepuh.
Waktu ke puskesmas katanya tipes, dikasih obat tipes. Pas udah gitu katanya ini mah yang di tangan bengkak itu katanya iritasi karena digaruk. Kalau yang di muka katanya alergi, dikasih obat waktu hari Jumatnya.
Korban pun kemudian dirujuk ke RSUD R. Syamsudin Kota Sukabumi.
Dokter rumah sakit mendiagnosa korban menderita sindrom Stevens Johnson, penyakit kulit yang salah satunya disebabkan oleh efek samping obat-obatan.
Hingga kini kondisi korban masih melemah dan dirawat di ruangan ICU substeril RSUD R. Syamsudin.